Masih berita pasca gempa Donggala sudah terhubung dengan Danrem 142 Mamuju, Kolonel Infantri Taufik Sobri.
Selamat malam Pak Taufik.
Bagaimana kondisi di Mamuju sekarang, Pak, pasca gempa?
Alhamdulillah sampai sekarang untuk kondisinya aman.
Kemudian masyarakat sudah mulai kembali.
Dan kita sudah himbau ke masyarakat maupun ke anggota yang tadinya sempat mencari tempat-tempat ketinggian, sekarang sudah mulai kembali.
Apa yang terjadi waktu itu, Pak, ketika gempa terjadi, masyarakat kemudian tentu saja menyelamatkan diri.
Apa yang bisa Anda gambarkan Pak Kolonel Taufik ketika kejadian itu terjadi?
Dan bagaimana peran Anda dan TNI sendiri untuk bisa membantu masyarakat.
Melakukan evakuasi dan hal-hal yang diperlukan pasca gempa tadi, Pak?
Jadi tadi karena kegiatannya ini adalah spontan, jadi masyarakat dan kami berusaha saling membantu untuk mencari tempat-tempat yang jauh dari tsunami.
Anda lihat cukup panik nggak sih Pak warga Pak waktu itu Pak?
Cukup panik ya Pak. Apa yang kemudian dilakukan oleh warga ketika
Panik, kemudian pasti personel TNI Polri sendiri juga ikut membantu memobilisasi atau mungkin mengevakuasi warga.
Ke mana mereka melarikan diri atau mengevakuasi dirinya juga, Pak?
Jadi kita ajak mencari tempat-tempat yang memang mudah untuk dijangkau.
Karena kalau begitu menggunakan jalan akan terjadi kemacetan.
Sehingga kita arahkan sesuai jalur-jalur tertentu.
Oke, jalur-jalur seperti apa tuh Pak Taufik yang kemudian Anda arahkan kepada masyarakat untuk bisa mengevakuasi diri?
Seperti di Mamuju ada jalan yang menuju ke beberapa ketinggian, di situ ya yang kita arahkan.
Oke, saat ini kondisi sudah masyarakat apakah masih banyak yang berada di ketinggian atau sudah relatif kembali banyak juga yang kembali ke kediamannya masing-masing, Pak?
Ya, Pak Taufik, untuk saat ini sendiri apakah masih banyak masyarakat yang berada di ketinggian ataukah juga sudah lebih banyak yang kembali ke kediamannya masing-masing, Pak?
Sudah berangsur-angsur kembali.
Oke, langkah dari TNI sendiri Pak, ini kan kalau kita lihat ini kan situasi panik mungkin belum akan meredah dalam beberapa waktu ke depan nih Pak ya.
Tentu saja TNI dan Polri.
Juga ikut membantu selain pengamanan, mengatur evakuasi ataupun hal-hal yang sangat diperlukan.
Ada langkah langkah antisipasi lain nggak, Pak?
Untuk membantu masyarakat tentunya, Pak.
Jadi kami berkoordinasi untuk mengantisipasi kalau memang terjadi. Tetapi informasi sampai sekarang kan tidak ada susulan.
Jadi kita tindakan sekarang adalah menenangkan masyarakat.
Memenangkan masyarakat ya Pak. Apakah sudah memang ada perintah untuk menyiapkan misalnya tenda-tenda evakuasi gitu Pak untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan?
Atau memang TNI Polri sendiri hanya membantu masyarakat untuk kembali tenang, kembali ke kediamannya masing-masing untuk beraktivitas seperti biasa gitu, Pak?
Kebetulan kalau untuk di
Halo Pak Taufik.
Di wilayah Mamuju kan kejadiannya tidak seperti di Palu.
Jadi kami masih relatif terkendali dan relatif lebih aman.
Anda sendiri sekarang ada di mana, Pak Taufik, posisinya?
Kami sekarang sedang perjalanan di daerah Polewali dari menuju ke Majene.
Anda lihat selama perjalanan, bisa Anda ceritakan Pak Taufik apa yang terlihat?
Apakah banyak seperti dikatakan rumah rumah yang rusak gitu, Pak?
Atau apa yang bisa Anda ceritakan Pak Taufik selama Anda perjalanan dari tempat Anda menuju ke Majene?
Kalau tadi yang saya rasakan langsung adalah gempa yang cukup keras di wilayah Polewali Mandar sekitar jam 6 waktu Indonesia Tengah.
Jadi masyarakat sempat berhamburan keluar.
Tetapi karena hanya gempa dan kita memonitor berita yang ada di TV, ternyata kejadian titik gempanya ada di daerah Donggala.
Tapi di daerah yang Anda lewati dari Polewali Mandar menuju ke Majene sendiri, tidak banyak rumah-rumah yang terlihat secara kasat mata nih Pak Taufik rusak gitu misalnya?
Sementara belum ada.
Masih cukup aman ya Pak ya kondisinya Pak.
Terima kasih sekali lagi Pak Kolonel Infantri Taufik Sobri dan Rem 142 Tatak Mamuju atas informasinya.
Baik, Breaking News CNN Indonesia masih akan kembali usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Beragam trending topic menjadi perbincangan hangat di media sosial.
Tingkah hewan-hewan yang ada di kebun binatang Tiongkok dan Amerika Serikat. Mereka beda spesies loh, tapi bisa akur.
Apa yang menjadi tanggapan para netizen?
Hidangan penutup yang satu ini juga tidak kalah unik.
Ikuti perkembangan dunia online terbaru bersama Viral Senin sampai Jumat jam 7 malam serta Sabtu dan Minggu jam 8 malam live di Trans TV dan CNN Indonesia di Transvision.
Kembali di CNN Indonesia Night News.
Melengkapi informasi di penghujung hari Anda.
Kami hadirkan beragam berita berkualitas dari dalam dan luar negeri.
Komplotan pelaku pencurian spesialis rumah kosong berhasil dibekuk.
Rangkaian peristiwa penting sepanjang hari kami rangkum untuk menambah wawasan.
CNN Indonesia Night News, Selasa sampai Sabtu, jam 12.30 pagi di Trans TV dan CNN Indonesia di Transvision.
Anda kembali di The World Tonight.
Untuk menemani malam, rangkaian informasi nasional dan mancanegara dihadirkan untuk Anda.
PBB menyebut perang di Yaman merupakan krisis kemanusiaan terburuk di dunia.
Kami rangkum perkembangan peristiwa yang terjadi sepanjang hari.
Bahwa kualitas udara di Jakarta merupakan yang terburuk di dunia.
Akhiri hari Anda bersama The World Tonight, live Senin sampai Jumat jam 10 malam, serta Sabtu dan Minggu jam setengah 10 malam di CNN Indonesia.
Anda masih di Breaking News CNN Indonesia dan kami sekali lagi
Konfirmasi kepada Anda bahwa informasi

Di Donggala, Sulawesi Tengah. Informasi.
Ini kami dapat dari Badan Meteorologi.
Yang terjadi pada pukul 17.22 menit waktu Indonesia Barat.
Tsunami ini dilaporkan terjadi atau terlihat di kawasan Pelabuhan Palu, Sulawesi Tengah.
Pasca tsunami di mana muka air laut setinggi 6 cm sudah terlihat.
Sehingga pada pukul 17.36 waktu Indonesia Barat.
Atau sekitar 18.36 waktu Indonesia Tengah.
Peringatan tsunami diakhiri oleh BMKG.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa gempa-gempa susulan terjadi sebanyak 31 kali.
Yang terpusat di Donggala sampai ke Palu.
Dampak kerusakan yang kami peroleh dari BMKG sendiri hingga pukul 9 malam tadi.
Ketika konferensi pers dilaksanakan oleh.
Dwikorita Karnawati, Kepala BMKG dari Yogyakarta.
Bahwa terjadi atau dampak kerusakannya adalah satu orang meninggal dunia.
Dan 10 orang luka-luka serta puluhan rumah rusak ringan dan rusak berat.
Untuk mengupdate informasi terkini pasca gempa yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Mayor Jenderal Tiopan Aritonang Pandam.
Selamat malam, Mas.
Pak Tiopan, boleh diinformasikan, Pak?
Boleh apa yang terjadi saat ini, Pak?
Bagaimana kondisi pasca gempa di sana?
Kami informasikan untuk malam ini.
Untuk keadaan komunikasi kita sudah tidak bisa terhubung lagi dengan sana.
Ya Pak, silakan Pak.
Jadi untuk komunikasi kami laporkan di sini.

halo iya pak silahkan pak
Tidak bisa kita hubungi lagi sana.
Kemudian yang kedua, laporan terakhir di sana lampu-lampu juga sudah mati.
Jadi nggak bisa tidak bisa menyala lagi namanya tenaga surya ya.
Kemudian yang terjadi, kita sudah mempersiapkan untuk mengirim pasukan malam ini bergerak.
Kita gerakkan dari satu kompi yang berada di itu menuju Palu dengan.
Orang, ini perjalanan sampai ke dengan Palu sana Donggala lebih kurang 14 jam itu.
Sekarang posisi Pak Tiopan sendiri ada di mana, Pak Tiopan?
Sekarang posisi Anda ada di mana Pak Tiopan?
Kalau boleh kita tahu.
Ya, ini saya masih di Manado ya.
makau dam tiga belas merdeka
Karena besok pagi kita akan bergerak menuju ke sana.
Tapi informasi terakhir yang kita dapat.
Untuk masuk ke Kota Palu itu bandaranya tertutup.
Jadi tertutup semua Pak ya?
Akses listrik juga terbatas gitu Pak ya?
Betul, betul demikian.
Perintah yang Anda berikan kepada jajaran Anda di bawah seperti apa, Pak Tiopan?
Ya, kita yang bisa kita hubungi sekarang ini adalah yang di daerah Gorontalo.
Tetangga dari Sulawesi Tengah.
Kalau Sulawesi Tengah, khususnya Palu Donggala tidak bisa kita hubungi lagi.
Kita sudah mempersiapkan pasukan kita yang ada di sana untuk bergerak malam hari ini.
Jadi hari ini.
Jadi Anda pun dan jajaran TNI atau dari Pangdam 13 Merdeka sendiri.
Tidak bisa mengakses komunikasi kepada rekan-rekan yang ada di Donggala dan sekitarnya gitu ya Pak Tiopan ya?
Informasi ini cuma terus terputus juga demikian.
Rencana ke depan apa, Pak?
Tiopan, dalam satu hari ke depan misalnya untuk bisa mengantisipasi dan juga membantu masyarakat melakukan evakuasi dan lain-lain gitu, Pak Tiopan?
Ya, terima kasih.
Jadi kalau dari Kodam, malam ini akan sudah saya perintahkan untuk bergerak ya di Provinsi Gorontalo.
Lebih kurang 14 jam dari Palu untuk bergerak malam hari ini. Ya.
Dengan tim kesehatan dan membawa alat komunikasi.
Kemudian besok pagi juga kita akan berusaha menuju ke Palu.
Tapi kelihatannya agak susah.
Kita akan maju ke Makassar.
Dari Makassar kita masuk Poso.
Dari Poso kita baru jalan darat menuju ke Palu.
Kemudian saat ini saya dapat informasi dari Mabes TNI sudah siap.
Dengan bahan kontak, kemudian bahan bahan kesehatan dan tenaga kesehatan untuk besok digerakkan menuju ke Palu.
Boleh sekali lagi diberitahukan Pak Tiopan apa saja
Barang-barang atau peralatan-peralatan yang kemudian dibawa untuk membantu evakuasi dan penanganan pasca bencana gempa di sana, Pak?
Boleh diinformasikan sekali lagi, Pak Tiopan?
Jadi yang utama itu yang dibutuhkan sekarang itu adalah tenaga kesehatan dan kesehatan ya, pengobatan.
Selain itu, yang perlu kita siapkan juga atau kita bawa dari sini itu adalah sarana komunikasi.
Untuk membuka keterisolaran, ketertutupan di sana itu.
Ya, kita akan membawa nanti SSB dan mungkin juga bumi lah.
Kita akan terus menantikan bagaimana proses evakuasi karena memang Anda sendiri tidak bisa mengakses atau berkomunikasi ya Pak.
Dengan rekan-rekan yang ada di daerah bencana di Sulawesi Tengah sendiri ya Pak Tiopan ya.
Demikian, tapi tetap kita upayakan terus malam ini buka komunikasi, akan kita usahakan kalau ada informasi lebih lanjut akan kita informasikan ke rekan-rekan media.
Dengan Forpimda sendiri atau forum pimpinan daerah sendiri dengan gubernur misalnya atau bupati wali kota, apakah sudah bisa mengakses informasi juga, Pak?
Misalnya Pak, ada informasi nggak Pak?
Tidak, saya sudah berusaha menghubungi mereka ya, baik gubernur, para bupati, ya kan, kemudian juga dari apa namanya satuan bawah saya, tidak bisa dihubungi secara langsung itu.

Apakah sejauh ini sudah ada laporan, Pak, dari daerah-daerah yang mungkin bisa melaporkan kepada Anda ada kerusakan-kerusakan mungkin, Pak, di apa namanya, di instalasi militer gitu, Pak, atau mungkin di markas-markas militer yang ada di daerah, Pak?
Ya, jadi kalau instansi apa namanya militer tadi terakhir kita ada kerusakan-kerusakan, tapi itu sempat dilanjutkan laporannya sudah terputus.
Kemudian kita dapat informasi juga bahwa di Palu, di markas batalion itu 711, itu sudah banyak itu pengungsi-pengungsi ada di markas batalion, mereka kumpul di lapangan.
Kemudian ada pengungsian lagi di Kawantuna dan Mata di Mali.
Di depan Korem juga sudah ada. Jadi kita bahu-membahu lah bersama masyarakat, kemudian kita upayakan semaksimal mungkin yang membuka jalur komunikasi dan memberi bantuan kepada masyarakat.
Terima kasih Pak Tiopan, kami berharap komunikasi bisa segera pulih Pak, jadi koordinasi juga bisa segera dilakukan sehingga bantuan evakuasi dan juga hal-hal yang perlu dilakukan juga bisa segera dilakukan oleh TNI dan juga otoritas terkait lainnya.
Terima kasih sekali lagi Mayor Jenderal TNI Tiopan Aritonang, Pangdam 13 Merdeka, bahwa memang tadi kita sudah berkoordinasi dan juga berbincang dengan Pangdam.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
TNI Tiopan Aritonang yang saat ini ada di Manado, Sulawesi Utara, bahwa memang dikatakan tidak hanya warga biasa yang kesulitan atau tidak bisa mengakses komunikasi kepada warga masyarakat yang ada di lokasi pasca terjadinya gempa seperti di Donggala, seperti tadi dikatakan bahwa gempa-gempa ini terpusat di Donggala sampai ke Palu, jadi mungkin daerah-daerah yang dilewati daerah-daerah itu.
daerah daerah yang dilewati
daerah daerah yang dilewati
Terputus akses komunikasinya seperti yang juga dialami oleh Pak Tiopan Aritonang, Pangdam 13 Merdeka yang saat ini berada di Sulawesi Utara.
Memang hingga saat ini bahkan beliau tidak bisa menghubungi forum komunikasi pimpinan daerah sendiri seperti gubernur ataupun bupati untuk berkoordinasi.
Jadi memang baru esok hari pasukan baik dari Mabes TNI yang ada di Jakarta akan dikirimkan menuju lokasi pasca terjadinya gempa.
Kami ulangi lagi bahwa informasi yang kami dapat dari BMKG bahwa telah terjadi gempa berkekuatan 7,4 magnitudo dengan lokasi di Donggala, Sulawesi Tengah.
kami ulangi lagi bahwa informasi yang kami dapat dari bmkg boterlah terjadi gempa
Sehingga peringatan tsunami diakhiri pada pukul 17.36 waktu Indonesia Barat atau sekitar 18.36 waktu Indonesia Tengah.